Survei Badan Penelitian dan Pengembangan Kementerian Perhubungan memperkirakan sebanyak 85,5 juta orang akan mudik tahun ini.
Berikut hasil survei yang dilakukan pada 22 sampai 31 Maret tersebut.
Diikuti Jabodetabek, Jawa Tengah, Jawa Barat, dan Sumatera Utara.
Kemudian Jawa Timur, Jawa Barat, Jabodetabek, dan Yogyakarta.
Dan ternyata Jabodetabek.
Dan Trans Sumatera non.
Mobil pribadi menjadi pilihan transportasi favorit bagi 22,9 juta pemudik.
Diikuti sepeda motor, bus, pesawat, dan kereta api antar kota.
Meski diimbau untuk tidak mudik menggunakan sepeda motor, tapi ternyata pemudik dengan moda ini cukup banyak.
Ada 16,9 juta orang.
Dan diperkirakan puncak mudik akan terjadi pada 29 dan 30 April 2000.
Sementara puncak arus balik diprediksi terjadi pada 8 Mei 2022.